Nusantara selalu menggugah hati saya.
Pengalaman dari masa ke masa yang saya dapatkan di Museum Bank Indonesia.
Memantik rasa ingin tahu saya akan makna sesungguhnya.
Dari negeri belasan ribu pulau dan jutaan pesona ini.
Sebagai bagian dari bangsa besar ini,
Wajib bagi saya untuk mengenal lebih dalam negeri ini.
Salah satunya dengan merasakan secara langsung suasananya.
Mulai dari kearifan lokal,
Hingga berbagai dinamika yang membuat suatu daerah berkembang.
Jika salah satu kota yang menjadi penggerak ekonomi negeri.
Sejak abad ke-14 ini disebut sebagai Kota Pahlawan.
Karena banyak sekali situs sejarah yang tersisa di sudut kota.
Mengunjungi berbagai situs tentu tidaklah cukup.
Karena untuk mendapatkan suatu sumber data yang valid,
Membaca menjadi suatu kebutuhan yang tidak bisa saya tinggalkan.
Meski saat ini informasi bisa didapatkan dengan mudah.
Buku tetap menjadi sumber ilmu utama yang tidak tergantikan.
Hal inilah yang mengantarkan saya untuk mengunjungi pusat informasi.
Yang telah ada sejak zaman dahulu.
Saya pun memilih Perpustakaan Bank Indonesia.
Sebagai tujuan berikutnya kaki ini melangkah.
Menjejakkan kaki di sini menambah kekaguman saya.
Saat memasuki gerbang perpustakaan ini.
Gedung Perpustakaan Bank Indonesia ternyata juga menyimpan sejarah panjang.
Yang mengantarkannya menjadi sebuah cagar budaya.
Meski telah berusia puluhan tahun,
Sangatlah tidak tampak dari gedung yang dibangun pada tahun 1921 ini.
Karena selain koleksi buku-buku yang lengkap,
Perpustakaan ini juga memiliki fasilitas berteknologi tinggi.
Yang dapat memenuhi kebutuhan saya maupun pengunjung lainnya.
Yang haus akan ilmu pengetahuan.
Di sini, saya bisa belajar perjuangan Surabaya di masa dahulu.
Hasil karya para pujangga Indonesia, ataupun mengenal dunia ekonomi melalui bacaan yang tersedia.
Bagi saya, ramah dan mengikuti perkembangan zaman.
Adalah deskripsi yang tepat untuk menggambarkan taman pustaka yang satu ini.
Lagi-lagi saya mendapatkan kisah dari tanah air tercinta.
Bekal wawasan serta pengalaman yang tidak bisa tergantikan oleh apa pun ini.
Membuat saya semakin bangga menjadi bagian dari Indonesia.
Sejarah panjang yang mewarnai setiap jejak negeri.
Akan menjadi penuntun langkah kami, para generasi penerus bangsa.
Surabaya, Oktober 2000.
Saya anak bumi pertiwi.